Sepekan jelang balapan internasional F1 Powerboat Danau Toba, kamar hotel di empat kabupaten yang ada di kawasan Danau Toba telah terisi penuh.
Seperti di Kabupaten Simalungun, Tapanuli Utara, Humbang, Hasundutan, dan Toba.
Kamar hotel berbintang telah habis dipesan untuk ditempati oleh tamu dan delegasi.
Sementara kamar hotel non bintang atau standar juga telah habis dipesan oleh para wisatawan lokal maupun mancanegara.
Untuk wisatawan yang belum mendapatkan penginapan, terdapat lebih dari 200 homestay di seluruh Kabupaten Toba.
Sesuai arahan dari pemerintah Kabupaten Toba, untuk harga homestay per malam tertinggi dipatok Rp400.000 per kamar.
Dinas Pariwisata Kabupaten Toba sebelumnya telah meminta agar pengusaha hotel tidak menaikkan harga secara signifikan.
Sedangkan bagi warga Kabupaten Toba yang memanfaatkan event tersebut dengan menyediakan rumah mereka sebagai tempat penginapan bagi para wisatawan.
Diminta untuk memberikan harga yang wajar.
Dan tidak melebihi dari harga homestay yang telah ditentukan oleh pemerintah kabupaten.
Kita dari Dinas Kebudayaan dan Pariwisata menyarankan kepada pemilik hotel itu agar harganya jangan dinaikkan secara signifikan.
Dinaikkan boleh, tapi jangan terlalu tinggi.
Karena mengingat ini penghelatan F1 H2O ini tidak hanya tahun ini saja.
Dan tahun-tahun berikutnya juga akan ada perhelatan F1 H2O di Kabupaten Toba yang sudah diinformasikan.
Selama 5 tahun ke depan.
Kemudian selain hotel kita juga sudah mempersiapkan homestay.
Homestay kita yang ada di Kabupaten Toba itu semula standarnya antara 100.000 sampai dengan 200.000.
Namun, kita sudah adakan rapat dengan asosiasi homestay yang ada di Kabupaten Toba bahwa homestay itu maksimal harganya tertinggi adalah 400.000.
Indonesia dengan keindahan Danau Toba terpilih menjadi tuan rumah ke-40 ajang F1.

Pembalap dari seluruh tim akan bertanding dalam F1 Powerboat Danau Toba ini.
Budiman Amin Tanjung, Kabupaten Toba, Sumatera Utara.